Kita bergeser sedikit ke kawasan Pademangan.
Di sini ada warung Padang vegetarian.
Aku mau pesan coba nih. Ya.
Pakai rendang, ayam bakar, sama nih ikan cabai.
Ini kita punya sini tuh masakannya.
Oh, vegetarian. Ya. Tapi coba ini mah ayam banget, ayam banget. Ya, mirip.
Cuman kita tuh bahan bakunya semua tuh.
Dari Napati.

Jamur, apa.
Tepung terigu. Tepung terigu. Jadi tanpa
Pakai makhluk hidup. Baik, baik. Saya mau coba deh kalau gitu. Boleh, boleh. Satu, satu, satu semua ya. Boleh, Oke, Yo, sama-sama. Saya tunggu di dalam ya. Makasih Pak ya. Yap.
Selayaknya menu vegetarian, semua yang ada di sini bebas dari produk hewani.
Tapi lihat dong penampakannya.
Ini mirip banget dengan lauk-lauk khas nasi Padang pada umumnya.
Udah ah, jangan kelamaan diliatin.
Mending langsung dicoba ya.
Oh my God, teksturnya mirip banget dengan aslinya.
Tapi yang ini terbuat dari tepung protein kedelai yang memang biasa dikonsumsi.
Sementara untuk daging ayam menggunakan jamur yang mirip dengan serat dada ayam.
Tuh, teksturnya tuh mirip banget sama rendang aslinya.
Dari segi rasa juga mirip banget.
Walaupun ini dimasak tanpa menggunakan bawang.
Tapi gurihnya masih berasa.
Yang saya mau kasih unjuk mirip juga adalah ini.
Ayam goreng yang pakai serundeng ini.
Tapi ini sebenarnya jamur ya.
Teksturnya mirip banget.
Dan rasanya mirip.
Nih, saya coba campur ya.
Buat saya yang bukan vegetarian aja.
Ini bisa menikmati makanan ini.
Jadi sangat mungkin menu ini bisa jadi pilihan bagi Anda.
Yang sedang diet atau ingin mengurangi konsumsi daging.
Makan nikmat tapi sehat.
Nah, dua menu nasi padang tadi bisa jadi inspirasi Anda ya.
Tapi ingat, kalau mau pesan di tempat, Ayam goreng
Jangan lupa untuk tetap terapkan protokol 3M-nya ya.